Seperti pengalamannya Pak Jokowi jadi wali kota, gubernur, kemudian presiden.
Dan hanya Pak Jokowi yang punya pengalaman itu.
Tapi dengan posisi seperti itu demokrasi yang lebih baik tadi.
Statementnya di beliau berdua tadi bagus.
Kita ciptakan yang dingin-dingin saja.
Kita udah punya pengalaman.
Jangan sampai terjadi pembelahan sosial.
Jangan sampai kemudian hoaxnya bertebaran.
Dan kita berkelahi habis-habisan dengan saudara kita sendiri.
Saya pernah menjadi jurukamnya beliau ketika Mega Prabowo.
Pada saat kemudian harus bertanding,
Dua kali saya menjadi jurukamnya Pak Jokowi dan menang.
Dan kami berkomunikasi sampai dengan hari ini baik-baik saja.
Maka di Kebumen foto kami bertiga tersebar dan kami bercanda.
Dan kami bercanda.
Dengan Mas Anies, teman saya saat kuliah.
Kami berteman lama sekali.
Maka kalau ledek-ledekan, kita ledek-ledekan gaya mahasiswa waktu di UGM dulu.
Asik-asik aja kan?
Dan waktu naik haji kemarin kami bareng-bareng satu hotel, tiap hari makan sarapan bareng, kita bercanda saja.
Apa yang mau kita sakiti dari kawan-kawan kita?